Polisi Samarinda, Kalimantan Timur menyelidiki peredaran video pasangan yang diarak tanpa busana.
Polisi memburu pembuat dan penyebar video tersebut.
Video berdurasi 46 detik ini beredar di media sosial memperlihatkan seorang laki-laki dan perempuan berjalan di tempat umum tanpa busana, dikelilingi sejumlah orang.
Beberapa orang dalam video terlihat melecehkan sang perempuan.
Video ini pertama kali diunggah oleh seseorang berinisial EI dan diduga diambil di jalanan PM Nur, Samarinda.
Seorang warga menyayangkan beredarnya video ini. Kepolisian Resor Kota Samarinda mencari pembuat, penyebar, dan juga orang-orang yang terlibat dalam video tersebut.
Jika tertangkap, mereka akan dikenakan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Hingga Jumat sore, video tersebut sudah ditonton ribuan kali.
Dan telah disebarkan di media sosial.